Catatan gemilang ditorehkan industri pertanian lewat peningkatan produksi dan nilai ekspor yang terus menunjukkan tren positif meski di tengah pandemi.
Pengelolaan di sektor pertanian yang meliputi produksi dan kesejahteraan petani ternyata mampu menjadi penopang ekonomi nasional dan menjauhkan Indonesia dari jeratan inflasi.

Cukup dalam. Pengelolaan di sektor pertanian yang meliputi produksi dan kesejahteraan petani nyatanya mampu menjadi penopang ekonomi nasional.
Harus dicatat, fakta mengatakan yang pertanian itu mampu menjaga inflasi ekonomi Indonesia di masa COVID 2 tahun. Catat itu. Jangan juga nggak dicatat. Ini kader Nasdem yang buat ini. Yang kedua, lapangan kerja, Pak. Saya dari 38, 64,41 yang pulang ke desa semua yang PHK itu siapa? Dan dia mampu kerja gitu loh. Ya, maafkan saya ya harus kita apresiasi bahwa sebenarnya potensi pertanian kita sangat. Bagaimana tidak? Di

pengelolaan di sektor pertanian yang meliputi produksi dan kesejahteraan petani ternyata mampu menjadi penopang ekonomi nasional dan menjauhkan indonesia dari jeratan inflasi